Semua, kemudian BB yang diterima oleh Nasdem.
Saksi bisa jelaskan kenapa uang 50 nya ini ke mana?
Saya adalah staf sesuai dengan SK yang saya terima adalah staf khusus bidang kelembagaan dan tata hubungan kerja.
Kalau Pak Eri adalah staf khusus bidang media. Kemudian Prof. Imam di bidang.
Lupa. Kelembagaan yang saksi maksud ini termasuk internal dari Kementan?
Kepegawaian, kemudian struktur organisasi termasuk di situ?
Antar lembaga tidak dijelaskan secara detail, tapi tugas saya sesuai tupoksi tadi.
Itu adalah membangun komunikasi, di antaranya membangun komunikasi antar lembaga.
Baik, sepengetahuan saksi kalau yang mengurusi internal lembaga staf khusus siapa?
Dipakai atau ditunjuk Pak Yasin Limpo yang mengurusi internal.
Kepegawaian ini apakah promosi, mutasi, termasuk apa namanya jumlah kebutuhan pegawai dan lain-lain itu.
Cuma memang hanya yang saya dengar seperti itu.
Baik, yang saksi dengar kan seperti itu. Kalau.
Untuk bentuk kegiatan yang pernah saksi dengar yang Prof Imam ini apa kegiatannya?
Kegiatan beliau seperti mendukung para petani di seluruh Indonesia.
Yang terkait internal kepegawaian, tahu tidak?
Mengenai beberapa saksi menerangkan masalah promosi, mutasi.
Dibahas bersama dengan Pak Imam, saksi tahu?
Saksi kan tadi menyebut sebagai staf khusus sifatnya memberikan saran.
Membangun komunikasi, ya sifat-sifat apa ya.
Kalau saya lihat bentuknya lebih ke pendampingan ataupun pertimbangan.
Yang ingin saya tanyakan, saksi tadi sebenarnya sudah menjelaskan.
Mengenai semua pemberian yang saksi cantumkan di BAP ini.
Sudah seizin Pak Yasin Limpo saat menjabat menteri.
Tupoksi saksi ini apakah memang selalu kalau untuk mengeksekusi.
Harus meminta izin dulu kepada Pak Menteri selaku menteri yang mengangkat saksi sebagai staf khusus?
Karena di SK tertera bahwa memang saya bertanggung jawab secara langsung kepada Pak Menteri.
Dan memang saya terbiasa secara profesional untuk bekerja.
Ya, baik mengenai sembako-sembako ini maupun pekerjaan yang resmi.
Selalu saya tambah pertanyaan saya, tidak pernah atau bisa tidak saksi diberikan kewenangan.
Saksi diberikan kewenangan atau tidak?
Bahwa saksi bisa mengambil kebijakan yang kemudian diimplementasikan sendiri tanpa persetujuan atau izinnya.
Saksi tadi sudah ditanyakan ada perbedaan jumlah uang nih.
Supaya kita clear ya, tidak menjadi pertanyaan.
Uang yang diterima dari Kementan kan 850 juta totalnya ya.
Tetapi uang yang diserahkan kepada Nasdem 800 juta.
Ada selisih di situ 50 juta.
Ya, nanti bisa dijelaskan juga oleh Bu Yuli ya.
Nanti BB nya bisa ditunjukkan juga ya.
BB yang ditandatangani Bu Yuli 850 semua.
Kemudian BB yang diterima oleh Nasdem.
Saksi bisa jelaskan kenapa uang 50 nya ini ke mana?
Seperti yang tadi sudah saya jelaskan di awal bahwa setelah dana itu siap, Bapak.
Saya berkoordinasi dengan Pak Sekjen untuk antar diambil oleh Sespri untuk diberikan kepada.
Diserahkan kepada panitia dan sekaligus untuk membayar tagihan-tagihan yang sifatnya ditujukan direct atau langsung kepada saya.
Yang saya pertanyakan yang 50 saja nih.
Kalau yang tadi sudah clear yang pemberian ke Nasdem.
Ada tagihan-tagihan yang direct ke saya dan itu pun masih.
Kurang menggunakan uang pribadi saya.
Saksi itu kan saksi menerangkan seperti itu alasannya.
Tapi apakah saksi menyampaikan hal itu kepada si Bu Yuli yang akan menyerahkan ke Nasdem maupun ke Pak Yasin Limpo mengenai ada 50 juta itu? Ya.
Saya pernah meminta Mbak Yuli untuk transfer ke beberapa PIC.
Dan juga ada beberapa yang menggunakan uang cash.
Pernah tidak saksi ditanyakan oleh Bu Yuli, ini kok kurang 50 juta, terus saksi menyampaikan pesan kepada Bu Yuli untuk disampaikan kepada Partai Nasdem.
Saksi, ini keterangan baru saya dengar mengenai ada tambahan tambahan pekerjaan ini.
Oh iya, karena pada saat itu memang sesuai yang sudah saya kerjakan bahwa memang saya laporkan bahwa setelah itu dana ada.
Dan memang 800 itu menuju untuk langsung ke panitia acara.
Kemudian yang 50-nya untuk kegiatan atau tagihan yang langsung datang ditujukan ke saya.
Pak Yasin Limpo tahu tidak yang 50 juta saksi gunakan sendiri itu?
Ke Bu Yuli nanti bisa dikonfirmasi ya.
Saksi pernah tidak menyampaikan 50 juta itu kalau ditanya oleh Nasdem nanti pura-pura tidak tahu saja memang kurang uangnya?
Memang itu kenyataannya saya tidak pernah bicara.
Yuli, nanti dikonfirmasi ya.
Kita mau cari mana yang sebenarnya kebenaran material begitu ya.
Tapi pada akhirnya 50 juta itu memang saksi yang menggunakan ya?
Artinya menggunakan itu untuk tagihan tagihan yang ditujukan kepada.
Tagihan-tagihan dan itu pun masih kurang karena masih ada yang menggunakan uang pribadi saya yang sampai sekarang belum terbayarkan.
Tidak ada tagihan lanjutan dari Nasdem pada saat menyerahkan 800 kan?
Awalnya saksi menyebut permintaan 1 M, kemudian kan saksi menginfokan ternyata sanggupnya 850.
Ada tidak tagihan dari Nasdem lagi 50-nya ke mana ini?
Sudah saya sampaikan bahwa memang ada tagihan sebagian yang ditujukan direct ke saya.
Saksi sampaikan seperti itu kepada siapa?
Pada saat itu secara verbal diskusi dengan Ibu Lena.
Baik, saksi tadi menjelaskan saksi diminta oleh Bu Tita baru saksi konfirmasi ke Pak Menteri mengenai penggunaan sembako-sembako tadi ya.
Sapi, dan lain-lain lah, tidak usah kita ulangi.
Nah, pertanyaan saya waktu Bu Tita menyampaikan kepada saksi.
Tadi kan dijelaskan oleh yang mulia awalnya saksi belum ditanyakan oleh yang mulia.
Bu Tita itu belum menjadi anggota dewan.
Pertanyaan saya, apakah ada juga yang dimintanya saat beliau sudah menjadi anggota dewan waktu PAW?
Coba diingat-ingat, ini saksi yang menerangkan ya.
Ya, saya lupa persis tanggalnya, Bapak.
Karena ini kan di BAP saksi sudah menjelaskan.
Ada yang pemberian di 2021, 2022, dan 2023 pun masih ada ini.
Ibu Tita sudah menjadi anggota dewan belum?
Saya tidak ingat pasti Bapak PAW beliau di kapan.
Ya, tapi saat 2023 sepengetahuan saksi sudah menjadi anggota dewan belum si Bu Tita ini?
Memang pelantikannya sih 2023 seingat saya.
Iya, tapi tidak ingat bulannya kapan persisnya.
Pada saat Bu Tita menyampaikan kepada saksi.
Ini kan kalau nilai nominalnya saksi tidak tahu ya.
Hanya tahu bentuknya barang, kan begitu?
Nah, kalau masalah nilai nanti kami sudah ada saksi-saksi yang menerangkan sebelumnya.
Saat saksi menyerahkan barang barang ini kan mengatasnamakan Garnita Nasdem.
Waktu saksi berikan kepada Garnita Nasdem maupun Nasdem yang di daerah.
Sebenarnya sumber uangnya ini memang dari Nasdem kah atau dari Kementan?
Disampaikan tidak itu secara jujur?
Kami pada saat itu tidak pernah ada pembahasan seperti itu.
Saksikan di sana orang-orangnya yang mengerjakan orang Garnita Nasdem gitu ya.
Pertanyaan saya, dijelaskan tidak pada saat menyerahkan ke daerah-daerah itu banyak kan?
Pernah tidak disampaikan sekali misalnya atau sama sekali tidak pernah bahwa ini uang Kementan loh?
Kenapa tidak disampaikan ke Nasdem di daerah-daerah itu?
Tidak disampaikan jujur saja sumber yang memberi ini.
Ya, karena saya bekerja sesuai perintah.
Perintah Ibu Tita dan disetujui oleh Pak Menteri.
Apakah pada saat memberi perintah itu termasuk disampaikan, tidak usah disampaikan bahwa ini dari Kementan?
Hanya saja hanya akan ada kegiatan A atau dalam hal ini sembako dalam memperingati Hari Raya Idul Fitri dan juga bulan Ramadan.
Kemudian akan diserahkan sembako sebanyak 200 paket di setiap provinsinya.
Saat menerima uang dari Kementan tadi yang dikurangi dari 1 M menjadi 850, penerimaannya tunai ya?
Baik, waktu itu kenapa penerimaan tunai uang sebesar itu?
Saksi tidak tahu atau memang mengetahui bahwa ini tidak ada anggarannya sehingga tidak melalui transfer?
Kalau transfer kan tentu lebih mudah ya kalau secara transaksi keuangan.
Malam-malam. Ada satu hari ya yang malam.
Waktu itu kenapa yang menentukan tunai siapa? Saksi atau Pak Kasdi itu kan koordinasi ke Pak Kasdi.
Tapi menerimanya dari si Pak tadi disebut.
Saksikan program-program Kompas TV melalui siaran digital, pay TV, dan media streaming lainnya.